Simpang 3 Bandara Halu Oleo Selasa malam. Tembakan gas air mata serta water cannon dari polisi dibalas dengan lemparan batu oleh para demonstran. Massa yang berusaha menghadang kedatangan TKA asal Tiongkok memblokade akses keluar masuk bandara terkecoh. Pasalnya sebanyak 152 tenaga kerja asing Tiongkok yang baru tiba dapat meneruskan perjalanan ke Kabupaten Konawe.
Melalui pintu belakang bandara dengan penjagaan ketat dari petugas gabungan TNI dan Polri.
Ketua DPRD Sultra Abdurrahman Saleh yang menyaksikan kedatangan TKA di Bandara Halu Oleo menyatakan.
Akan meminta pihak perusahaan yang mendatangkan TKA untuk menyerahkan sejumlah dokumen seperti visa dan keahlian para TKA ini.
Keahlian-keahlian yang ada di dalamnya yang masuk dalam 15 kategori keahlian.
Jadi kita minta lewat direkturnya untuk segera menyerahkan ke kita.
Nanti lewat yang ada di sini namanya siapa tadi, Indra ya.
Iya, itu nanti akan diserahkan kepada kita.
Dari beberapa sampel yang kita ada, mereka memakai visa 312.
Tapi ini kan belum tuntas karena harus ada yang menangani ini adalah imigrasi.
500 PKA di bumi.
Sebelumnya aksi unjuk rasa juga terjadi pada Selasa siang.
Ratusan mahasiswa dan ormas menutup akses ke Bandara Udara Halu Oleo Konawe Selatan dan merazia tenaga kerja asal Tiongkok.
W, salah seorang tenaga kerja asal Tiongkok menjadi sasaran razia.
Ia diturunkan paksa dari kendaraan saat hendak menuju Bandara Halu Oleo, Kendari.
Usai diinterogasi pengunjuk rasa.
W akhirnya diminta kembali ke Moros, Kabupaten Konawe, tempat ia semula bekerja.
Melalui penerjemah, Wei mengaku sudah setahun bekerja di perusahaan pemurnian biji nikel di Konawe.
Saat ini ia hendak kembali ke Tiongkok karena kontrak kerjanya telah berakhir.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.